Pesatnya perkembangan teknologi merambah dunia pendidikan.
Para siswa di Redham Hall School atau yang juga dikenal sebagai sekolah Metaverse di Berkshire, Inggris.
Bisa merasakan pembelajaran menggunakan virtual reality.
Teknologi virtual reality memberi pengalaman baru bagi para siswa.
Dengan ini, mereka berkesempatan untuk memasuki metaverse berbagai pelajaran interaktif.
Sehingga bisa belajar secara lebih dekat.
Menggunakan seperangkat peralatan VR, para siswa bisa melihat gajah purba, mamut,
Bahkan hingga memanipulasi planet-planet tata surya.
Is fantastic. Once they've seen something, they'll remember it. And there's a deeper understanding because they can manipulate an object, they can see it from all sides, they can see how it works, they can see the function. And so they really get a deeper, better understanding. Untuk mempelajari cara kerja organ.
Tubuh manusia, para siswa ini bahkan tak hanya membaca teorinya saja.
Namun juga bisa menyelami langsung organ yang ingin mereka pelajari.
Up to a human heart, I wouldn't go anywhere near it. Yeah, no, I But in the metaverse, in the classrooms, it's like you're not holding anything, but you actually are. Yeah, no, it's really cool. I love the experience. Tak hanya sains, ada sejumlah mata pelajaran lain yang bisa dipelajari.
Menggunakan virtual reality.
Seperti sejarah, seni, hingga geografi.
Maka pelajaran bisa diakses oleh siswa di mana saja.
Yang merupakan bagian dari kelompok Inspired Education.